Setya Novanto mengapresiasi pencalonan kembali Joko Widodo oleh PDI Perjuangan.
Dan berharap partai pendukung pemerintah dapat bekerja sama dengan baik.
Mantan Ketua Umum Partai Golkar ini juga memahami kehati-hatian Jokowi.
Untuk memilih calon pendampingnya di Pilpres 2000.
Sesaat sebelum sidang dirinya di Pengadilan Tipikor Jakarta dimulai.
Setia Novanto menanggapi pencapresan kembali Jokowi di pemilu 2024.
Setnov juga berharap agar Golkar dan partai pendukung pemerintah memberikan dukungan.
Dan memperkuat pemerintahan Jokowi.
Setnov tidak ingin terlalu jauh menanggapi siapa calon pendamping Jokowi.
Namun dirinya percaya Jokowi punya strategi dan perhitungan yang matang.
Dan hati-hati memilih pendampingnya.

setnoff juga berharap agar golkar dan partai pendampingnya di pilpres dua ribu sembilan belas